Dinas Perhubungan Jawa Barat menggelar operasi gabungan bersama dengan Kepolisian Daerah Jawa Barat.
Untuk mengimbau transportasi online agar tidak beroperasi sementara waktu.
Tim gabungan Polda Jabar dan Dinas Perhubungan Jawa Barat.
Menggelar operasi gabungan untuk melakukan pemeriksaan kendaraan bermotor.
Hal ini dilakukan usai wadah Aliansi Aspirasi Transportasi Jawa Barat.
Menuntut pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk menghentikan operasional transportasi online.
Jika ditemukan transportasi online, pengendara hanya akan diberikan himbauan untuk tidak beroperasi.
Wadah Aliansi Aspirasi Transportasi menangguhkan rencana aksi mogok massal.
Angkutan kota dan taksi konvensional.
Penangguhan ini dilakukan setelah pemerintah Provinsi Jawa Barat berkomitmen.
Merealisasikan aspirasi menutup operasional dan aplikasi transportasi online.
Biar jalan dulu, percayakan aspirasi ke kita.
Bertempat di kantor Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat.
Ketua Umum Wadah Aliansi Aspirasi Transportasi WAAT.
Menangguhkan aksi mogok masal angkutan kota dan taksi konvensional.
Yang rencananya akan dilaksanakan pada tanggal 10 sampai 13 Oktober.
2017.
Ini demonya batal karena kita ada kemarin kesepakatan dengan gubernur.
Ada audiensi dengan gubernur dan gubernur merealisasi tuntutan kita.
Dan mereka mendukung dengan tuntutan kita bahwa hukum adalah harus diberlakukan.
Janji pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk menutup operasional dan aplikasi transportasi online.
Untuk meredam aksi mogok massal sepertinya tidak dapat direalisasikan.
Karena operasional aplikasi transportasi online merupakan kewenangan pemerintah pusat.
Taksi online itu sekali lagi kewenangannya ada di pemerintah pusat.
Nah, kita ini ingin melihat bahwa kondusif.
Nah, apa yang akan kita lakukan?
Kan aturan-aturan yang mengatur tentang taksi online sekarang masih dibahas.
Meski operasional aplikasi transportasi online ditentang pelaku usaha angkutan kota dan taksi konvensional.
Pelaku usaha transportasi online yang sudah membentuk koperasi berbadan hukum.
Menyatakan akan tetap beroperasi.
Online tetap maju Pak, tetap jalan lah, mau gimana juga ada.
Soalnya kebutuhan masyarakat Bandung cukup, iya mobilitasnya tinggi juga, Pak.
Jika pemerintah provinsi tidak menepati kesepakatan menghentikan operasional aplikasi transportasi online di Jawa Barat.
Ketua Umum Wadah Aliansi Aspirasi Transportasi Jawa Barat akan mengajak seluruh moda transportasi.
Seperti angkutan kota, taksi konvensional untuk mogok massal.
Baik pemerintah Jawa Barat, gubernur maupun wali kota dan Bapak.
Dan kini kita langsung tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Sudah ada Franky Wijaya di Bandung, Jawa Barat.
Pertanyaan pertama saya, apakah Anda melihat memang sudah tidak beroperasi saat ini transportasi online?
Atau Anda mencoba aplikasinya, kemudian memang tidak ada armada yang tampaknya beroperasi di sekitaran Bandung saat ini.
Ya, selamat sore Hera. Ya, benar sekali memang hari ini tadi pagi tepatnya.
Dinas Perhubungan Jawa Barat dan juga Kepolisian Daerah Jawa Barat melakukan operasi gabungan.
Untuk merazia kendaraan-kendaraan umum dan memang sambil mencari transportasi online.
Namun di sini perlu ditekankan bahwa operasi ini bukan dilakukan untuk menghentikan.
Ataupun pelarangan transportasi online, namun hanya pemeriksaan kendaraan rutin.
Seperti misalnya kelengkapan surat.
Dan juga kelayakan kendaraan.
Dan memang jika ditemukan adanya transportasi online, pihak Dishub maupun Polda akan memberikan himbauan.
Untuk di tahap pertama.
Dan memang tadi berdasarkan pantauan saya sendiri sudah mencoba aplikasi transportasi online.
Dan memang agak sulit jika biasanya saya mendapatkan dalam waktu 10 sampai 15 menit.
Kali ini saya tidak dapat, bahkan saya menunggu hampir selama 1 jam.
Dan untuk lebih lengkapnya Hera, saya sudah bersama dengan Dinas Perhubungan Jawa Barat.
Pak Abduh Hamzah tepatnya.
Pak, kan kemarin sempat ada kabar bahwa di Jawa Barat ini dilarang transportasi online.
Ini benar apa enggak sih Pak? Atau memang dilarang atau bagaimana Pak?
Sebetulnya bahwa yang pertama, taksi online itu secara konsepsi bahwa belum dapat izin.
Memang belum dapat izin dari Dinas Perhubungan karena memang aturan-aturan yang ada.
Terutama untuk angkutan sewa khusus itu.
Angkutan sewa khusus, maksud saya yang online itu memang belum.
Nah, untuk itu sudah pasti bahwa itu tidak berizin, makanya itu sebetulnya dilarang.
Nah, namun demikian KM 26 yang sebentar lagi per November.
Karena ini kewenangan daripada pemerintah pusat.
Nah, ketika itu terbit, insya Allah mudah-mudahan taksi online ini bisa diregulasi.
Pak, berarti intinya tidak ada pelarangan, namun secara prinsip memang taksi online ini belum punya izin operasi.
Sehingga bisa dikatakan ilegal.
Ada peraturan tertulis nggak Pak yang bisa dilakukan Dishub untuk melarang ini Pak?
Pada tahapan seperti itu, bahwasanya pelarangan semuanya pada tahap-tahapan.
Yang pertama, pada proses pengendalian.
Wasdal ada pembinaan, pengawasan dan pengendalian sampai kepada tahap penindakan.
Untuk taksi online ini kita berharap bahwa pelaksanaan daripada operasionalnya itu sendiri dapat terakomodir setelah ada PM daripada menteri itu sendiri, PM.
Pak, tadi kan ada satuan gabungan di Bandung.
Nah, ini kan Jawa Barat bukan hanya di Bandung, Pak.
Apakah hari ini baru hanya di Bandung atau di kota-kota lain seperti misalnya Depok, Bekasi, dan lain mungkin ada, Pak?
Mungkin tidak hari ini atau besok, kapan kira-kira Pak?
Sementara ini yang kita lakukan adalah di Kota Bandung khususnya.
Karena memang Kota Bandung ada sebuah permintaan daripada WAAT.
Yang awalnya mereka ingin mengajukan unjuk rasa.
Menyalurkan aspirasi, namun pada saat tanggal 6 Oktober itu kita lakukan satu komunikasi, satu diskusi dengan rekan-rekan komunitas itu.
Dan alhamdulillah sudah dapat diakomodir. Karena sudah diakomodir, mereka menganggap hari ini demo ditangguhkan.
Baik Pak, terima kasih.
Artinya saya menangkap bahwa memang tidak ada pelarangan, namun aspirasi dari angkot juga tersampaikan sehingga demo ditangguhkan.
Namun ini masih menunggu.
Aturan yang jelas dari pemerintah begitu Pak Abdu ya. Siap.
Baik, terima kasih ya.
Kira-kira itulah yang bisa saya sampaikan, Hera.
Memang hari ini memang belum ada pelarangan, namun kita masih menunggu peraturan pemerintah untuk mengatur antara taksi online dan juga kendaraan konvensional lainnya.
Franky Wijaya, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.